Si almarhum keluar dari kamar dalam keadaan panik.
Pas di depan pintu kamar utama ataupun di depan pintu Ibu Putri, kamar Ibu Putri.
Dari lantai 2 turun si Brada E.
Menanyakan ke almarhum, ada apa bang?
Jadi almarhum tidak menjawab dengan omongan.
Dia langsung mencabut senjata, menembak si Berada E.
Jadi saya tanyakan, siapa yang pertama menembak, Pak?
Yang pertama diserahkannya lah omongan itu ke Kasat.
Kasat Reskrim kalau nggak salah dari Jakarta Selatan.
Si Kasat inilah yang menerangkan selanjutnya bahwa terjadi tembak menembak.
Yang menembak duluan itu almarhum.
Ada yang kena si berada.
E? Tidak ada, Pak.
Jadi jarak tembak 5 sampai 7 meter. Loh.
Kalau 5 sampai 7 meter itu saya rasa tidak mungkin tidak ada yang kena.
Jadi dalam hal ini sesudah almarhum menembak.
Menembaklah si Berada E dengan tembakan 5 kali.
Masa tidak ada anak saya yang menembak duluan yang kena itu si berada.
Datanglah si yang dari Jakarta Selatan.
Membilangkan bahwasanya si almarhum itu menembak dengan keadaan panik.
Dan memegang senjata pun dua tangan.
Saya ini tidak mengerti soal tembak menembak.
Mana lebih akurat, menembak dua tangan apa satu tangan?
Yang setahu saya ya lebih akurat dua tangan.
Jadi datang lagi yang kasat.
Dari Jakarta Selatan.
Dia itu kan almarhum dalam keadaan panik.
Jadi tembakannya tidak terarah.
Ada di dinding, ada di tangga.
Itu kan Pak bisa saja ditembakin itu.
Dengan refleks saya ngomong bisa saja ditembak ini.
Yang penting pembuktiannya.
Di sana kan rumah dinas, Pak.
Kita itu tidak usah berdebat.
Di sana kan rumah jenderal.
Setahu saya rumah jenderal itu pengamanannya termasuk CCTV.
pengamanannya termasuk cctv
Masa tidak ada, itu aja diperiksa, Pak.
Jadi datanglah si Kombes yang di sebelah kiri Pak Hendra ini.
Memang itu rumah dinas.
Rumah dinas itu tidak lengkap CCTV-nya.
Saya bukan tidak bilangnya tidak ada, tidak lengkap.
Itu diperiksa, itu CCTV yang mengarah kamar utama.
Pasti itu tahu kita semua.
Apa kelakuan, apa perbuatan.
Yang sebenarnya di sana.
Tidak usah kita berdebat-debat, kubilang.
Jadi datanglah si Pak yang di samping Pak Hendra.
Memang di sana tidak ada CCTV mengarah sana.
Istri saya spontan menjawab dengan keadaan nada marah.
Hei, kamu bilang di situ tidak ada CCTV.
Ini lingkungan sekolahan.
Di tiap lokal sekolahan ini.
Di pintu gerbang sana pun ada CCTV.
Kita ke kantor, kita lihat itu di kantor.
Nampak nanti di sana.
Berapa orang kalian datang ke sini?
Masa di situ tidak ada CCTV?
Sampai marahlah istri saya.
Jadi sesudah itu.
Pak apa namanya Kombes tadi.
Merasa tidak nyaman duduk lagi.
Dia pamit sama Pak Hendra.
Kurniawan pamit keluar dari ruangan.
Ataupun pergi ke halaman.
Jadi tidak lama lagi.
Pak Hendra pamit untuk pulang ke Jambi.
Kronologi Pak yang bisa saya sampaikan sementara ini.